Sebagai salah satu negara yang memiliki kekayaan pesisir, Indonesia memiliki potensi wisata pesisir yang tak mungkin dilewatkan.
Salah satunya di Pantai Bama, ujung utara Situbondo.
Di pantai ini, pengunjung bisa melihat berbagai jenis pohon mangrove.
Serta menikmati keindahan alam dan terumbu karang dengan snorkeling.
Inilah hamparan 3.000 hektar lebih hutan mangrove bak permadani di ujung utara Pantai Bama, Taman Nasional Baluran, Situbondo.
Di pantai berpasir putih ini bisa ditemui aneka jenis tanaman mangrove.
Mulai dari Rhizophora yang berciri batang tinggi dengan akar membentuk lengkungan ke tanah.
Serta pedada atau soneratia yang memiliki akar nafas.
Selain bisa dinikmati dari atas,
Pengunjung juga bisa menjelajah hutan mangrove dengan menapaki jembatan kayu sepanjang 500 meter.
Membelah hutan mangrove hingga ke laut.
Hutan mangrove di Taman Nasional Baluran ini juga dikenal sebagai hutan mangrove paling lengkap di dunia.
Karena semua jenis mangrove tumbuh subur dengan umur di atas 20 tahun hingga ratusan tahun.
Kondisinya yang masih alami membuat hutan mangrove ini menjadi destinasi wisata yang populer di Situbondo.
Pantainya indah. Terus apa ya? Bisa ngapain aja di sini? Bisa snorkeling, main ke pantai, berfoto-foto. Snorkeling, gitu ya. Ya.
Puas menjelajah hutan mangrove, hamparan pantai Bama berpasir putih langsung menyapa pengunjung.
Di sini pengunjung bisa menghabiskan waktu dengan berenang dan snorkeling.
Air laut yang tenang dan lokasi yang dilindungi membuat aneka jenis terumbu karang dan ikan hias yang eksotis.
Bisa dengan mudah ditemui saat snorkeling.
Masih alami.
Terus banyak ikan-ikannya nggak?
Ada ikan apa aja yang bisa dilihat dengan snorkeling ini?
Untuk bisa menikmati eksotisme Pantai Bama, pengunjung dapat membawa sendiri peralatan snorkeling.
Dan hanya perlu membayar tiket masuk sebesar Rp15.000 per orang.
Untuk menikmati kecantikan pantai ini.